Pengadilan Tipikor Tanjung Karang, Bandar Lampung kembali menggelar sidang lanjutan kasus gratifikasi.
Penerimaan mahasiswa baru Universitas Lampung pada Selasa siang 2 Mei.
Sidang kali ini dihadiri tiga terdakwa, yakni mantan Rektor Unila Karoman,
Mantan Wakil Rektor Unila Heriandi, dan mantan Ketua Senat Unila M. Basri.
Dalam sidang beragendakan pembacaan pledoi ini,
Terdakwa Karomani membacakan nota pembelaan yang ditulisnya setebal 13 halaman.
Dalam pledoinya, ia menyatakan infak bukanlah kedok suap.
Melainkan berawal dari sukarela untuk kepentingan umat.
Karomani menyebut sebagaimana terbukti dalam fakta persidangan.
Infak itu pun diberikan tidak hanya oleh para orang tua mahasiswa.
Tetapi juga kalangan dosen dan pihak lain yang tidak ada kaitannya dengan penerimaan mahasiswa di Unila.
Meski begitu, ia mengaku salah karena tidak melaporkan kegiatan pembangunan gedung Lampung Nahdliyin Center.
Kepada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Mungkin karena saya tidak lapor KPK ya.
Tapi seolah-olah ada tarif segala macam itu kan nggak ada.
Jadi kan sukarela ya, yang mau berinfak silahkan, tidak pun silahkan.
Kecuali orang-orang yang mengatasnamakan saya itu di luar tanggung jawab saya.
Barangkali ada orang yang di luar saya mengatakan hal seperti itu.
Itu tidak kaitan dengan saya.
Sementara itu kuasa hukum Karomani meminta harta kliennya dikembalikan.
Harta berupa tanah dan rumah itu diakui merupakan hasil bekerja sebagai ASN.
Ada yang berbentuk tanah dan bangunan.
Ada yang berbentuk uang di tabungan di bank.
Ada yang bentuk deposito.
Kan kalau di dalam penyidikan kemarin itu diambil oleh penyidik.
Disita oleh penyidik.
Kemudian di dalam persidangan kemarin kan dimintakan oleh jaksa untuk disita.
Dan akan digunakan untuk kepentingan negara.
Kan seperti itu.
Nah, kami keberatan.
Aset-aset yang diperoleh jauh sebelum beliau menjadi rektor.
Karomani juga mengakui menerima gratifikasi.
Namun ia tidak meminta bebas.
Melainkan meminta hukuman seringan-ringannya.
Sidang ditunda dan akan dilanjutkan Kamis mendatang.
Untuk mendengarkan tanggapan jaksa.
Sugianto, Bandar Lampung, Lampung.